Gue.
Gak mau ngangkat.
Coba ditelepon lagi, Mon.
Sekarang malah nggak aktif.
Sengaja banget mereka.
Boy pasti kalah jumlah.
Sebenarnya sih kalau bisa gue pengen telepon.
Tapi gak mungkin kan, mereka pasti lagi fokus balapan.
Siapa tau dia standby di lokasi.
Angkat.
Gak diangkat.
Apa mungkin si Thomas itu lagi ngejar Boy juga?
Jadi dia nggak bisa ngangkat telepon.
Kayak lebih baik kita tunggu dulu aja deh.
Semoga aja gak ada apa-apa.
Suster, kepala teman saya pendarahan banyak banget.
Darah yang keluar dia harus cepat ditangani, suster.
Iya Pak, sabar Pak, kami akan segera menangani.
Deyan, Deyan lu bertahan ya.
Gue yakin lo kuat kok, lo harus selamat ya.
Gara-gara lu Deyan jadi kayak begini.
Lo pasti udah berbuat curang kan?
Sampai buat bos gue kecelakaan.
Gue yakin lo pasti gak sportif kan?
Cepetan, cepetan, cepetan.
Kalian tunggu sini ya, kalian tidak bisa masuk.
Kok dia bisa masuk?
Dia harus menekan pendarahan sampai pasien masuk ke ruang tindakan.
Tunggu di sini ya.
Halo, Putra. Lo nggak lihat sekarang jam berapa?
Lo ganggu gue tidur aja sih.
Put, Put gawat Put. Ada bad news Put.
Deyan kecelakaan waktu balapan liar sama Boy.
Iya, Put. Deyan gak ngeliat waktu balapan sama Boy, di depannya ada truk.
Dan dia nggak sempet ngerem.
Dia udah berusaha banting setir.
Dan dia ini keseret aspal jauh banget, Put.
Terus sekarang Deyan gimana?
Dia dibawa ke RS mana?
Sekarang Deyan ada di IGD RS Pelita.
Waktu dibawa ke sini, dia nggak sadar sama sekali, Put.
Karena pendarahan hebat di kepalanya.
Dan sekarang gue gak tahu kondisi dia gimana.
Yaudah, pokoknya lo update terus kondisi Deyan ke gue ya.
Gue harus tahu kondisi Deyan.
Mungkin Dean lagi dikasih tindakan, Rob.
Kita semua nggak boleh masuk karena terlalu ramai.
Terus Boy mana?
Boy ikutan masuk.
Kata suster, dia harus pegang kepala Dean yang lagi pendarahan.
Kalau gitu kita tunggu di luar.
Buat mata-matain Boy.
Di dalam dia udah ditanganin sama dokter.
Gue cuma bisa berdoa dan berharap dia gak kenapa-napa.
Gue gak mau sesuatu yang buruk menimpa dia nantinya.
Anak-anak geng serigala yang lain pada ke mana, Tom?
Kayaknya lagi nunggu di luar, Boy.
Mereka sih nggak dibolehin masuk sama suster.
Tapi lo mau ikut nunggu di luar?
Apa di sini?
Gue di sini aja deh.
Gue harus ngabarin Om Benny.
Mereka harus tahu.
Kalau Deyan ada di
pem ini yuk kita buat dengan bicara
kambi nya dulu deh
Gue tinggalin aja kali ya handphone sama tas Boy di sini.
Ini mereka ke mana sih?
Atau jangan-jangan kita salah lokasi kali.
Gue yakin banget ini garis finishnya.
Karena tempat trek balap liar itu nggak banyak.
Dan salah satunya di sini.
Karena di sini nggak banyak razia.

ini tuh ini tuh
ini tuh ini tuh
ini tuh ini tuh
ini tuh ini tuh
Apa jangan-jangan mereka ada masalah di res?
Apa kita mau susurin treknya aja?
Sekalian ngecek gitu.
Oh, itu nggak mungkin.
Kalau kita susulin jalanan, kalau kita selisih di jalan.
Gimana? Gak ketemu?
Kita sabar deh, kita tunggu di sini dulu.
Ya tapi ini tuh udah kelamaan, Yan.
Mereka kan balapan motor.
Masa selama ini sih?
Udah kayak balapan di sirkuit tau gak sih?
Sirkuit juga puluhan lap juga nggak selama ini.
Ini kan trek lurus doang.
Kalian ada gak sih yang punya kontaknya anak geng serigala?
Siapa tahu aja kita dapat informasi dari mereka soal balapan ini.
Gue sih ada nomornya Robby.
Tapi gue yakin dia pasti gak mau ngangkat.
Ya, tapi apa salahnya nyoba gak sih, Mon?
Kita lagi kayak gini.
Yaudah gue telepon ya.
Pasti mau nanyain soal balap liar.
Bener kan kata gue?
Sekarang malah nggak aktif.
Sengaja banget mereka.
Lama banget dia.
Pi, gimana kondisi Deyan?
Deyan masih di IGD.
Kita semua nggak boleh masuk.
Makanya kita tunggu di sini.
Terus ada update nggak?
Ada dokter bilang.
Ya kalau kalian nunggu di sini gimana dokter ngabarin kalian?